Wali Kota Bandung Ridwan Kamil mendatangi warga RW 11 Taman Sari Kota Bandung untuk berdialog.
Dalam pertemuan tersebut disepakati bahwa proyek pembangunan rumah deret dihentikan sementara.
Warga menilai proyek rumah deret akan merugikan mereka.
Wali Kota Bandung bersama jajaran pemerintah Kota Bandung datang untuk berdialog dengan warga RW 11 Taman Sari, Kecamatan Bandung Wetan, Kota Bandung.
Mereka adalah warga yang terdampak rencana proyek rumah deret.
Berbagai pertanyaan pun dilontarkan warga kepada Ridwan Kamil.
Warga juga menyatakan penolakan mereka dengan rencana proyek rumah deret oleh pemerintah Kota Bandung.
Menurut mereka, selain merugikan juga akan membuat masalah baru.
Wali Kota Bandung pun menjelaskan jika nantinya warga yang menghuni akan dibebaskan dari uang sewa selama 5 tahun.
Itu pun mereka yang benar-benar warga RW 11.
Setelah berdialog, Ridwan Kamil memutuskan proyek ini dihentikan sementara.
Setiap urusan itu ada SK wali kota.
SK Wali Kota itu ada cap Garudanya, ada tanda tangannya.
Di copy, dipegang, siapa pun ganti wali kota, dokumen itu menjadi acuan.
Saya berhentikan dulu sebentar, tapi nggak bisa lama-lama.
Maka saya bilang Pak Nanang, tolong cari waktu, tapi jangan terlalu lama.
Warga RW 11 menyambut baik rencana Pemkot Bandung ini asalkan ganti rugi dan luas tanah sesuai.
Yang ya terus terang biar kan tadinya juga kita puluhan tahun di sini tidak sewa. Ya.
Kita tidak lihat jenis bangunan itu baru atau tidak.
Yang penting kita nyaman tidak sewa.
Nah, tadi kan udah ada keputusan bisa dipegang omongan Pak Wali bahwa ada keringanan.
Bisa jadi juga pakai CRM dan segala macamnya.
Ya, mudah-mudahan bisa terwujudkan.
Rencana pembangunan rumah deret ini merupakan salah satu proyek pemerintah Kota Bandung.
Ada sekitar 90 bangunan yang dihuni 190 keluarga yang terdampak proyek ini.
Walau dihentikan sementara, Pemkot Bandung pun akan kembali menggelar pertemuan dengan warga.
Untuk mencari solusi terbaik.
Tony Oktora, Bandung.